Anthony Sinisuka Ginting berhasil mengalahkan Lin Dan di babak pertama turnamen bulu tangkis China Open 2019.
Selain Ginting, ada juga pasangan ganda putra Fajar Alfian dan Muhammad Rian Ardianto juga membuat kejutan dengan menumbangkan unggulan ketiga.
Anthony Sinisuka Ginting sukses melaju ke babak kedua turnamen bulu tangkis Tiongkok Terbuka 2018.
Usai mengalahkan wakil tuan rumah, Lin Dan.
Bertemu dengan mantan tunggal putra nomor satu dunia itu, Ginting harus bermain 3 game.
Sempat menyerah 22-24 di game pertama.
Tunggal putra kelahiran Cimahi itu mampu merebut dua game berikutnya dengan angka 21-5 dan 21.
Dengan kemenangan ini, Ginting berhak melaju ke babak kedua untuk bertemu dengan unggulan pertama asal Denmark, Victor Axelsen.
Wakil Indonesia lain yang juga lolos ke babak kedua adalah ganda putra Fajar.
Muhammad Rian Ardianto.
Fajar Rian sukses mengalahkan unggulan ketiga asal Jepang, Takeshi Kamura, Keigo Sonoda.
Sama seperti Ginting, Fajarian juga harus bermain 3 game untuk memastikan tempat ke babak 2.
dalam pertandingan selama empat puluh delapan menit ganda peringkat delapan bwf itu menang dengan skor dua puluh dua puluh dua dua puluh satu lima belas dan dua puluh satu lima belas
dan di bagian kelima ginting berhasil menang dengan skor dua puluh dua puluh dua dua puluh satu lima belas dan dua puluh satu enam belas
Hasil serupa juga berhasil diraih ganda campuran senior Indonesia, Tontowi Ahmad, Liliana Natsir.
Owi Butet tanpa kesulitan berhasil menang straight game 21-7 dan 21-16 atas pasangan Jepang Yuki Kaneko dan Misaki Matsutomo.
Selanjutnya, unggulan ketiga itu pun akan bertemu dengan pasangan Jepang.
Lainnya, Yuta Watanabe dan Arisa Higashino.